Kebosanan tengah melanda Eva Vandora.
Warga Desa Cikadut, Kabupaten Bandung ini.
Bahkan pernah mengalami stres karena pandemi COVID-19.
Yang tak kunjung berakhir.
Apalagi saat mobilitas penduduk dibatasi oleh pemerintah.
Rasa cemas terhadap penyebaran virus corona.
Membuatnya memutuskan tak menerima tamu ke dalam rumah.
Di luar pagar, sebisa mungkin tidak ke rumah ya.
Sebisa mungkin tidak ke rumah kalau memang harus ketemu banget.
Misalnya harus ada harus ditanda tangan gitu ya.
Harus ada tanda tangan yang basah gitu.
Walaupun tamu, apalagi tamu dari luar kota gitu ya.
Staff saya pun itu ya harus di depan pagar aja.
Nggak boleh masuk gitu.
Psikolog klinis Joyce Manurung menjelaskan.
Rasa cemas berlebih pada seseorang dapat mengakibatkan stres.
Yang mengganggu kesehatan mental.
Bahkan bisa menimbulkan sistem kekebalan perilaku.
Sistem kekebalan perilaku.
Jadi seseorang berusaha menjauhkan dirinya.
Dari sumber-sumber atau hal yang membuat dia jadi takut.
Kemudian merasa terinfeksi, terpapar.
Kemudian bisa sakit dan sebagainya.
Nah, lama-lama sistem kekebalan perilaku ini yang tidak disadari.
Itu bisa mengubah pola interaksinya dengan lingkungan.
Dia mulai menjaga jarak secara sadar dengan lingkungannya.
Bahkan menarik diri.
Nah, ini yang akan membuat orang kemudian membatasi.
Dan dalam waktu tertentu bisa saja.
Seseorang jadi sulit atau relaktan.
Untuk kembali lagi berbaur dengan orang lain.
Karena sudah kebanyakan menjauhkan diri.
Yaitu berada di rumah.
Ya, 1,5 tahun lebih pandemi COVID-19.
Mewabah di Indonesia.
Selama itu pula, banyak kebijakan diberlakukan oleh pemerintah.
Guna menekan angka kasus positif COVID-19.
Salah satunya pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Atau PPKM darurat.
Larangan makan dan minum di restoran.
Juga berimbas pada sektor usaha mikro, kecil, dan menengah.
Pemilik salah satu kafe di Jakarta Barat, Hernando,
Merasakan betul dampak pandemi COVID-19 pada usahanya.
Yang semakin terpuruk.
Kita mengalami penurunan lah untuk di Bloom sendiri.
Jadi kayak mungkin penurunannya sekitar 50% ke atas.
Sempat waktu itu 70%
Cuman yang waktu itu di 3 minggu terakhir.
Bulan kemarin sebenarnya kita udah cukup baik nih, udah mulai.
Udah mulai bagus lagi.
Penjualannya udah mulai naik.
Cuman mendadak ada PPKM darurat lagi.
Nah, jadi kayak ya drop lagi.

Ku jumpa dirimu di suatu suasana.
Tak hanya sektor usaha kuliner.
Pandemi juga membuat industri hiburan kian lesu.
Penyanyi asal Bandung, Jawa Barat, Denny Saba.
Mengaku butuh kesabaran lebih.
Untuk dapat kembali menyanyi di panggung.
Yang kini harus terhenti sementara waktu.
Tapi bersyukurnya di awal-awal pandemi itu.
Tahun-tahun kemarin itu.
Saya dengan MA itu masih ada beberapa event.
Tapi di TV ya.
Jadi masih terobati lah.
Cuma kerinduan apa?
Rasa pengen ketemu, latihan bareng.
Apalagi kalau saya ngajar-ngajar choir itu kan lebih enak kalau onsite.
Dibanding online ya.
Online itu memang lebih melelahkan gitu kan.
Kita nggak bisa dengar suara orang lain.
Kita ngomong sendiri dari awal sampai akhir gitu kan.
Pengen banget bisa ketemu dan itu memang.
Udah dari tahun kemarin itu memang.
Ini kapan sih beresnya gitu.
Ya, masyarakat kini dihadapkan dengan ketidakpastian.
Aturan pemerintah yang berubah-ubah.
Hingga terbatasnya kegiatan sosial.
Berpotensi mengganggu kesehatan mental seseorang.
Joyce Manurung memaparkan sejumlah solusi mengelola stres.
Dan menjaga kesehatan mental saat pandemi.
Selalu berpikir positif dapat mengurangi rasa cemas berlebih.
Di masa pandemi, Anda dituntut lebih cerdas memilah dan memilih informasi.
Dari berbagai media.
Pilihlah informasi memberikan rasa nyaman.
Meski banyak kegiatan yang dibatasi.
Bukan berarti menghindari sosialisasi.
Ada berbagai media yang dapat digunakan untuk berkomunikasi secara virtual.
Selain memperbanyak aktivitas saat berada di rumah.
Melakukan hobi yang disukai juga mampu merelaksasi pikiran.
Jangan lupa untuk tetap tenang dan menjalankan ibadah.
Yakinlah bahwa dengan kesabaran Anda bisa melewati pandemi tanpa emosi negatif.
Di rumah. Jadi jangan rebahan terus gitu ya.
Fisik itu kan perlu digerakkan. Kenapa?
Ketika mental ini sibuk, capek.
Atau dia tegang.
Itu kan mengalir pada fisiknya.
Dia berimbas pada ketegangan fisik.
Nah, ini perlu dialirkan.
Banyak orang yang mengalirkannya dengan cara destruktif.
Marah-marah, ngomel-ngomel, banting pintu, dan lempar barang misalnya.
Nah, dengan dia bergerak, misalnya membersihkan rumah.
Bermain dengan anak, bikin kebun baru misalnya.
Itu mengalirkan ketegangan mentalnya pada hal yang sifatnya produktif.
Tak bisa dipungkiri, pandemi COVID-19 berkepanjangan.
Dapat menimbulkan emosi sosial yang cenderung depresif bagi masyarakat.
Karenanya, kestabilan emosi penting untuk dijaga. Victor Pangaribuan, Aryo Asmoro, Jakarta.